Petugas unit Cybercrime Bareskrim Polri menangkap pelaku penggunaan jasa prostitusi online.
Sesama jenis yang melibatkan anak-anak di bawah umur.
Lima orang ditangkap termasuk satu pengguna jasa itu yang berperan sebagai muncikari.
Sebanyak 5 orang yang diduga menggunakan jasa prostitusi online sesama jenis.
Yang melibatkan anak-anak di bawah umur telah ditangkap petugas unit cybercrime Bareskrim Polri.
Pihak kepolisian akan bekerja sama dengan Komisi Perlindungan Anak Indonesia dan Kementerian Sosial.
Bersama-sama untuk proses pengasuhan dan penyembuhan korban.
Kita sudah melakukan penangkapan terhadap 4 orang.
Terakhir kemarin satu, memang itu adalah user sekaligus mucikari.
Kemudian terhadap para korban, sementara memang yang kita sebutkan sebagai saksi dalam pengertian proses penyidikan tetap 7.
Anak-anak yang menjadi korban eksploitasi seksual prostitusi online akan menjadi tanggung jawab Kementerian Sosial.
Menteri Sosial akan memberikan fasilitas rehabilitasi, pendampingan, hingga penyembuhan anak-anak yang menjadi korban kekerasan dan prostitusi online.
Terapi psikologi sosial pada seksual anak sejenis ini dilakukan dengan tes Garros. Tes ini dapat membantu para ahli untuk melihat tingkat konflik seksual.
Anak dan menentukan proses terapi psikologi sosial.
Serta metode penyembuhan seksual anak. Arif Ifzul, CNN Indonesia.